Presiden Joko Widodo meminta masyarakat ikut mengecek pembangunan di setiap desa.
Menurutnya apabila ada desa yang tidak melakukan pembangunan baik jalan maupun embung atau irigasi,
Patut diduga terjadi banyak korupsi di desa tersebut.
Hal tersebut disampaikan Jokowi dalam sambutannya di pembukaan Jambore Nasional DAI Desa Madani Parmusi, Cianjur, Jawa Barat pada Selasa.
Sejak tahun 2015 hingga saat ini pemerintah mengklaim telah menyalurkan dana desa sebesar 539 triliun rupiah kepada 74.800 desa di seluruh tanah air.
Dari anggaran dana desa tersebut, Jokowi menyebut sudah terbangun 326.000 km jalan desa dan 6.400 embung desa.
Nantinya pemerintah akan mengirim tim dari Badan Pemeriksa Keuangan serta Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan untuk memeriksa.
Desa yang tidak melakukan pembangunan karena pemerintah telah menyalurkan dana sebesar 1 hingga 2 miliar rupiah tiap tahunnya.
Bapak Ibu sekalian yang ada di desa, para dai, coba cek benar enggak angka-angka ini yang saya sampaikan.
Ada jalan desa baru enggak? Ada embung enggak? Ada irigasi baru enggak? Kalau enggak berarti banyak yang korup di situ.
Akan saya turunkan BPK, BPKP, cek.
Kalau enggak ada, karena hampir setiap tahun itu kurang lebih 1 sampai 2 miliar dikirimkan ke desa-desa.
Jadi kalau enggak jadi barang, kepala desa yang diciduk.